Pak JK bilang bahwa Golkar terlalu bergantung sama penguasa. Menurut Pak JK itu seperti apa?
Bapak seperti apa, Pak?
Golkar itu kan organisasi dan partai besar.
Ya, tentu kita punya langkah-langkah sendiri.
Terima kasih. Selamat sore.
Tunggu dari
Seperti apa yang dimaksud, Pak? Apa?
Langkahnya seperti apa yang dimaksud?
Langkah chapter terakhir. Sekarang udah masuk chapter terakhir.
Kapan Pak kita makan, Pak? Pak, kata Pak Jenggo.
Kata Pak JK katanya nggak mungkin ke Pak Anies, cuma ke Prabowo sama Pak Ganjar itu.
Itu sangat benar.
Sangat benar, yang pasti nggak mungkin ke Anies.